Kita ke informasi tentang Piala Dunia dulu nih ya.
Brazil memang telah tersingkir dari perebutan juara pada Piala Dunia 2018.
Namun salah satu pemainnya, Neymar, masih menjadi bahan pembicaraan warganet.
Bahkan kini tengah viral nih di media sosial.
Ada tantangan yang bertajuk Neymar Challenge. Mungkin Anda sudah ikutan atau belum tahu. Kita langsung saja lihat ya seperti apa tantangan yang tengah viral ini.
Meski berada di lapangan sepak bola, sekumpulan orang-orang ini bukan tengah bermain bola, bukan juga balap lari. Ya, Anda tidak salah lihat, mereka berlomba berguling-guling dari tengah lapangan. Aksi ini terjadi saat jeda pertandingan pramusim sebuah klub sepak bola Meksiko, Tijuana. Mereka menyebutnya dengan aksi Neymar Challenge. Challenge ini memang terinspirasi dari aksi sang pemain Brazil Neymar saat dirinya terjatuh berguling-guling di lapangan pada gelaran Piala Dunia 2018. Sontak, tagar Neymar Challenge ini pun menjadi viral seketika. Peraturan dalam tantangan ini adalah ketika